Pemilu 2024 yang akan digelar pada 14 Februari semakin dekat.
Hajatan politik nasional ini diikuti oleh 24 partai politik dan 9.900 lebih calon legislatif.
Ini tidak termasuk copras, capres, dan cawapres yang sekarang masih menggeliat.
Hajatan ini diikuti oleh semua pihak, tidak terkecuali para agamawan.
Seperti 4 tahun lalu pada pemilu 2019, tahapan demi tahapan pemilu 2024 pun sudah bergulir sejak setahun lalu.
Sampai CNN Indonesia Plus Minus ini dibuat, tahapan hajatan politik bangsa Indonesia itu akan memasuki fase pencalonan DPD.
DPR pusat, provinsi, dan kabupaten kota, hingga pencalonan presiden dan wakil presiden.
Setelah itu, masuk masa kampanye.
Dan tentu saja pemungutan suara pada 14 Februari 2024.
Selain tahapan-tahapan resmi, fakta di lapangan menunjukkan pemilu 2019 diwarnai dengan berbagai peristiwa yang menyesakkan dada.
Masyarakat terbelah oleh dukungan politik, bahkan tewas dalam bentrokan terkait pemilu.
Dan lebih dari 890 petugas penyelenggara pemilu meninggal dunia saat melaksanakan tugas.
Lalu bagaimana dengan pemilu 2024?
Para tokoh agama ini angkat bicara.
Disebutkan bahwa pemimpin itu kalau bisa memiliki sifat ini. Itu ada, Pak ya? Ya, setidaknya sifat-sifat tadi ya, tablig.
Ya, kemampuan untuk menyampaikan ya. Dalam pengertian ya kalau dalam bahasa sekarang ya pemimpin itu harus bisa.
Dari atas ke bawah, tapi juga bisa mendengarkan apa yang menjadi permasalahan keluhan masyarakat misalnya gitu.
Dan Tablig amanah ya.
Amanah dalam kepemimpinan dia harus memegang amanah.
Tidak boleh khianat misalnya kan gitu.
Istilah khianat lagi tren ini.
Sidik itu dapat dipercaya.
Dapat dipercaya ya.
Saya kira omongannya itu bisa dipegang lah kira-kira gitu.
Ini yang juga penting.
Pemimpin itu harus cerdas.
Cerdas, pinter gitu lah gitu lah.
Kita nggak boleh memimpin, cari pemimpin kok terus yang akhirnya nggak tahu masalah gitu ya. Tahu gitu ya.
Tentu dalam kapasitas sesuai dengan kepemimpinannya masing-masing kan.
Dalam konteks pemilu ya berarti kita ketika mencari katakanlah calon presiden, calon wakil presiden, calon anggota legislatif, DPD dan seterusnya.
Ya, itu diharapkan kriteria ini selalu menjadi apa?
Memang ada orang biasa yang memiliki sifat-sifat seperti itu?
Rasul itu kan uswatun hasanah.
Nah, suri toladan itu punya makna begini.
Karena suri toladan berarti dia paling tinggi dan nggak bisa disaingi sama yang lain.
Tapi pada sisi yang lain, pengertian suri tauladan berarti sesuatu yang bisa dicontoh.
Artinya kalau kita sungguh-sungguh bisa mencapai pada titik yang hampir sama lah dengan Rasul.
Kalau misalnya ada pemilih yang merasa tidak ada.
Sifat-sifat seperti Rasulullah.
Terus dia nggak milih.
Ya, kalau menurut saya kita harus mencari yang terbaik daripada yang jelek-jelek itu misalnya gitu kan.
Jangan sampai tidak memilih sama sekali.
Karena kalau kita tidak memilih sama sekali, itu berarti kita itu sama saja menyerahkan leher kita.
Dalam arti kita ya kalau misalnya ini.
Akhirnya yang terpilih tidak sesuai dengan keinginan kita.
Tapi kemudian kita tidak ikut berpartisipasi ya.
Berarti kan kita menyerahkan kan.
Tapi kalau kita ikut berpartisipasi artinya sudah ada ikhtiar.
Kalau ikhtiar terus ternyata meleset.
Nah, itu fatawakkal 'alallah.
Kalau kita sudah berusaha semaksimal mungkin, ya kita tawakal pada Allah.
Bisa jadi begini.
Kepemimpinan itu ada kemungkinan pemimpin yang menjadi rahmat bagi kita.
Artinya ini kan berarti kita
Diuntungkan dengan posisi pemimpin.
Tapi bisa juga pemimpin itu muncul sebagai ujian.
Isi tasnya berapa?
Menurut Islam itu gimana sih, Pak?
Ya, jadi sebenarnya.
Kalau dalam Islam itu.
Antara yang menyuap dan yang disuap.
Ini sebenarnya konteksnya lebih luas ya.
Tidak hanya dalam persoalan ini.
Tapi dalam konteks berbagai hal.
Ya, masuk neraka katanya.
Dosa masuk neraka.
Baik yang menyuap maupun yang disuap.
Nah, dalam konteks ini kan menyuap dan disuap dalam kepemimpinan gitu ya.
Jadi sesungguhnya kalau kita mau lebih dalam.
Ya, kalau kita sampai menerima atau memberi seperti itu.
Ya itu sebenarnya bisa juga menjadi semacam.
Mendekati itulah kira-kira.
Itu rejeki, Pak.
Boleh kita anggap sebagai rezeki.
Tetapi kalau kemudian itu menggadaikan katakanlah moralitas kita.
Kemarin itu sampai ada pembelahan.
Bapak udah pasti tahu lah ya.
Itu gimana sih Pak? Kok apa namanya dukungan terhadap kandidat itu sampai begitu rupa?
Nabi pernah mengatakan, janganlah kamu membenci sesuatu terlalu berlebih-lebihan.
Suatu saat bisa jadi kamu nanti berbalik menjadi cinta gitu. Dan sebaliknya mencintai sesuatu terlalu.
Berlebihan, tapi suatu saat bisa jadi kita malah benci. Nah, ini yang mungkin sesungguhnya kita
Nggak boleh. Ya segalanya harus apa sak madyo kalau orang Jawa bilang ya, secukupnya lah gitu.
Sedang-sedang saja. Nah, iya, sedang saja. Iya. Nah, ini konteks ini yang barangkali mungkin perlu menjadi perhatian kita.
Memilih pemimpin ya saya kira juga kita tetap ada apa ya, pujian boleh, tapi tetap ada wilayah.
Kritiknya juga harus ada. Kenapa sih pemilu itu? Tujuan utamanya sih untuk memilih ya. Ini pemilu.
Dan kepemimpinan sebetulnya, ya kepemimpinan, baik itu pemimpin nanti yang di legislatif maupun.
Yang ada di eksekutif. Ya. Maka intinya kita akan memilih seseorang, ya, orang terbaik.
Republik ini ya.
Untuk menjadi pemimpin. Ya. Nah, maka kita ingin mendapatkan pemimpin yang betul-betul yang amanah gitu ya. Jadi.
Di dalam kita, di dalam ajaran Hindu, yang mampu, kata kuncinya adalah yang bisa menegakkan dharma.
Menegakkan dharma. Apa itu, Pak? Dharma di sini artinya dharma tidak ada yang mendua, ya Tuhan tuh Esa. Jadi.
Dharma artinya Tuhan, Dharma juga artinya kebenaran. Dharma juga artinya
Yang sering didengar itu Dharma Agama, Dharma Negara. Lengkapnya seperti ada Dharma Sastra, ada.
Terjemah dan terusnya. Dharma negara, kita selaku anak bangsa, warga negara Indonesia, kita harus yakin terhadap dasar negara kita.
Ideologi negara kita dan seterusnya. Nah, maka kita juga ada Dharma Yuda, bertempur dengan benar. Bertempur dengan apa?
Bertempur terhadap dirinya, hawa nafsunya. Nah, maka tadi sampai dengan dharma kita, dharma yatra dari tempat benar ke tempat benar.
Ujungnya Dharma Santi, siklus hidup. Dharma, Dharma, Dharma. Benar, benar, benar, dan terus benar. Sampai ke liang kubur pun kita harus benar.
Memilih pemimpin yang begitu sempurna. Padahal kita tahu manusia tidak ada yang sempurna. Nah, gimana itu, Pak?
Maka kita ingin.
Membangun sumber daya manusia Indonesia ini harus lebih baik kan.
Saya suka singkat-singkat karena saya dulu tentara. Dari bahasa-bahasa untuk anak-anak milenial.
Dari zaman Ramayana sampai generasi Z sekarang, ya. Topik kepemimpinan ini luar biasa, terus kita akan sampaikan ya.
Selalu jadi topik yang sangat hangat kan gitu. Nah, maka kita ingin membangun SDM. S yang pertama, sadar.
Karena agama juga untuk menumbuhkan kesadaran rohani kita.
Kan itu intinya.
Supaya dia yakin apa pun agamanya, mau Islam, Hindu, Kristen, Buddha, Konghucu, apa pun. Ya.
Kata kuncinya, jadi pemimpin nasional harus mampu mengimplementasikan nilai-nilai Pancasila. Itu jati diri bangsa kok.
Jadi dari kita kan.
Pancasila ini kan Ketuhanan Yang Maha Esa. Nah, orang yang merasa dirinya bertuhan berarti beri kemanusiaan, beradab dia.
Saling menghormati kayak kita dulu ini.
Nah, kita saya pakai udang, sini pakai peci.
Ini inilah.
Kebinekaan yang luar biasa ini.
Kita duduk bersama.
Ini ada Sapta Timira 7.
Jangan sombong karena masih muda, karena cantik, sehat, ya.
Karena pinter, ya karena pangkat, jabatan, kedudukan atau turunan.
Berarti tetap pada apa namanya ukuran-ukuran itu ya untuk menentukan siapa caleg yang dipilih, capres dan cawapres yang dipilih.
Kita tata dulu.
Tata di keluarga, ya.
Data di keluarga.
Keluarga Sukinah atau sakinah kalau di Muslim ya.
Baik enggak Bapak Ibu?
Ya, anaknya dan sebagainya.
Jangan pernah nanti ada oligarki hanya pakai duit, pakai kejar kekuasaan.
Tidak boleh seperti itu.
Lalu dalam politik itu sering dikesankan begini, Pak.
Nanti janji manis di awal.
Lalu ketika jadi nggak terlaksana.
Kalau dari ajaran Hindu, gimana sih Pak orang yang seperti itu Pak?
Jangan lupa, di Hindu ada hukum karma pala.
Karma itu perbuatan, pahala hasil.
Bisa diterima hari itu juga, bisa nanti, bisa akan datang.
Ndak.
Di dalam agama Konghucu yang kurun waktunya sudah hampir 5.000 tahun ya usianya, bahkan.
Tahun 4.500 tahun yang lalu sudah ada sistem seperti ini.
Artinya sudah ada sistem seperti ini.
Pada zaman Yao Sun Yi, ada tiga raja itu, 2500 tahun sebelum Masehi.
Bahkan lebih tua dari usia Konghucu sendiri, karena Konghucu itu nabi terakhir.
Nabi ke-30 dari rangkaian Nabi.
Yaosun ini nabi sekitar ke-8, 9, 10 gitu.
Di situ sudah ada ucapan yang mengatakan Tuhan mendengar seperti rakyatku mendengar.
Tuhan melihat seperti rakyatku melihat.
Di situ ketika Yao sudah uzur, dia tidak meminta putranya yang ada 9 orang.
Salah satu untuk menjadi pengganti beliau, bukan?
Tapi beliau mendengarkan suara rakyat.
Tentu mekanismenya pada waktu itu langsung ya.
Dan ketika suara rakyat itu menyebut nama Sun, padahal Sun itu konon bukan orang Han.
Bukan orang suku mayoritas di wilayah Tiongkok sekarang.
Tapi keturunan Jepang, seorang petani miskin yang bahkan sering mau dicelakakan oleh ibu tirinya.
Tapi orang menyebut nama dia sebagai orang yang pantas.
Kemudian Yo tentu tidak percaya begitu saja.
Dia punya 9 putra, punya 2 putri.
Dua putrinya dinikahkan dengan
Agar bisa tahu perilaku Sun sehari-hari.
Setelah yakin bahwa Sun itu pantas, Sun direkrut menjadi putra mahkota.
Sebenarnya mau langsung dijadikan raja, tapi Sunnya sendiri juga tahu diri.
Tidak serta-merta karena dipilih langsung apa ya, langsung haus kekuasaan.
Dia minta waktu untuk menjadi semacam ban serep lah.
Oke. Ya, akhirnya Sun
Akhirnya memang terbukti memang dia baik.
Dia diangkat menjadi raja.
Pak, kalau di agama Konghucu sendiri sebenarnya nilai-nilai apa namanya?
Tadi sempat disinggung suara rakyat, suara Tuhan, kemudian pilihan bersama untuk kebaikan dan seterusnya.
Itu ada ya Pak ya?
Jadi ada satu kata yang mengatakan seorang Jince.
Cince itu bahasa Islamnya insan kamil.
Atau saya biasa menerjemahkan insan yang beriman tapi juga berbudi luhur.
Meskipun berbeda, berbeda suku, pilihan agama, dan tetap rukun, tetap bisa rukun.
Tapi seorang Sioren, Sioren itu orang yang rendah budi.
Meskipun sama, mungkin bahkan terlahir sebagai saudara kembar sekalipun.
Itu tidak pernah bisa sama.
Saudara-saudara kita Konghucu itu dalam memilih caleg.
Atau bahkan capres cawapres itu.
Milih yang Since tadi, Pak ya?
Tapi kan tentu track record itu kan nilai yang penafsiran setiap orang berbeda.
Seorang cincai yang murni mungkin akan dipilih semua orang.
Tapi kan di Indonesia atau di dunia sekalipun tidak ada orang yang murni menjadi idola.
Bahkan para nabi pun ada musuhnya kan.
Jadi Since menurut saya sama Mas Imam kan tentu bisa berbeda.
Karena di dunia ini sebenarnya semua ada yin-nya dan ada yang-nya.
Kalau kita lihat simbol yin yang, lingkaran, ada bentuk seperti ini.
Ini putih tapi ada titik hitamnya, yang ini hitam ada titik putihnya.
Artinya sebaik-baiknya orang pasti ada sisi negatifnya.
Sejahat-jahatnya orang ada sisi baiknya.
Bahkan seorang nabi pun masih punya musuh yang membenci.
Apakah karena yang benci itu orang jahat ataukah yang mencintai orang baik?
Kita tidak pernah tahu persis seperti itu.
Nah, inilah yang membuat kita harus menilai itu ya seperti pisau lah.
Bisa untuk memotong mangga, disajikan pada anak, suami, atau istri yang tercinta.
Bisa saja untuk nusuk orang.
Jadi semua punya sisi plus minus.
Tapi di dalam Konghucu soal kepemimpinan itu jelas.
Bahwa pemimpin itu harus seperti bintang utara.
Jadi kunci yang pertama adalah pemimpin yang bisa dipercaya.
Yang kalau dalam bahasa Konghucu itu pemimpin yang cerenyong.
Itu pemimpin yang punya visi, punya rencana, punya tujuan.
Untuk itu dia belajar, untuk itu dia mengenal baik benar, arif bijaksana.
Dan untuk itu dia punya plan untuk menuju ke sana.
Karena seperti bambu yang lurus itu ada ruasnya, jadi ada tahapan.
Pemilu itu kan sebenarnya juga saat kita untuk sejenak berhenti ya.
Setelah 5 tahun satu pemerintahan berjalan, begitu di pemilu kita berhenti. Evaluasi. Iya.
Kita evaluasi, kita melihat apa yang sudah kita jalani.
Tentu banyak hal baik dalam perjalanan 5 tahun.
Tapi juga pasti ada banyak kekurangan, ada banyak catatan-catatan yang kita inginkan juga untuk diperbaiki.
Supaya ke depan jadi lebih baik.
Maka saya kira kalau misalnya orang-orang menempatkan momen pemilu itu dalam konteks seperti ini.
Janji-janji itu tidak mengelabui.
Yang 5 tahun lalu kan juga ada orang yang berjanji.
Tinggal dicek saja apa yang dijanjikan 5 tahun lalu itu ditunaikan atau tidak.
Termasuk di semua strata ya, Mo.
Ya, saya kira itu berlaku untuk semua strata politik ya.
Apalagi ketika kita bicara tentang kepemimpinan nasional di berbagai level.
Karena kita berjalan bersama sebagai bangsa.
Dan kita ingin menentukan ini karena tahapan demokrasi kita menentukan 5 tahun.
Maka kita ingin menentukan 5 tahun ke depan kita mengharapkan nahkoda, kalau kita mengibaratkan bangsa ini sebagai satu perahu.
Satu kapal yang berjalan bersama.
Kita tentu punya kualifikasi-kualifikasi.
Kita mengharapkan nahkoda yang seperti apa dalam.
Dalam ajaran Gereja Katolik, kepemimpinan itu pelayanan.
Nah, ini artinya ketika seorang memutuskan untuk menjadi pemimpin atau dipilih untuk menjadi pemimpin.
Sebenarnya dia dipilih untuk menjadi pelayan.
Maka tugas pelayanan ini memang mungkin tidak bisa dibandingkan ya.
Pelayanan dalam bidang keagamaan dan pelayanan dalam pemerintahan.
Tapi prinsipnya sama.
Seorang pemimpin adalah seorang pelayan.
Apa yang dia layani?
Yang dia layani adalah kepentingan publik.
Yang dia layani adalah kepentingan rakyat.
Maka seorang pelayan itu ya agak aneh.
Pelayan itu menipu majikan.
Masa pelayan menipu majikan itu kan.
Dalam orang Jawa nyemoni.
Ini sesuatu hal yang agak susah dipahami.
Tapi Kristiani, Katolik ini memang suka pemaaf.
Yudas Iskariot aja dimaafkan.
Menipu loh itu.
Konteks spiritualitas untuk memaafkan itu tentu mesti dipahami juga.
Karena kita ini sama-sama ciptaan.
Dan sebagai ciptaan kita tentu tidak sempurna.
Lalu juga Allah.
Yang dalam bahasa Kristiani itu disebut Bapa itu adalah seorang Bapa yang Maha Rahim.
Bapa yang mengampuni.
Bapak yang selalu membuka pintu maaf.
Untuk ini satu nilai yang baik.
Luar biasa lah ya.
Tapi dalam konteks pemerintahan, prinsip seperti ini tidak bisa dimakan.
Karena ini kita memilih.
Yang namanya memilih itu pasti banyak pilihan.
Harapannya adalah pilihan adalah yang kemudian terpilih adalah orang yang terbaik.
Orang yang terbaik.
Nah, yang terbaik ini tentu juga relatif.
Tapi setidak-tidaknya terbaik menurut kualifikasi-kualifikasi yang kita miliki.
Pemilu-pemilu sebelumnya, masyarakat terbelah.
Cebong, kampret, apa pun lah gitu.
Nah, ini kekhawatiran itu kan muncul lagi.
Nah, dari pandangan Romo kira-kira
Kalau semacam-semacam itu keterbelahan gimana, Bu?
Keterbelahan itu saya kira muncul karena pemilu itu dijadikan ajang kompetisi ya.
Jadi para kontestan, baik pribadi maupun partai politik itu memang berlomba-lomba.
Memperkenalkan diri sebagai partai, sebagai pribadi yang pantas untuk dipilih.
Dan dalam konteks itu kemudian juga dengan macam-macam cara.
Dengan macam-macam formulasi itu menjelekkan satu sama lain.
Nah, ketika itu memang potensi pembelahan itu menjadi kuat ya.
Maka saya kira kalau kita kembali bahwa memilih pemimpin itu adalah memilih orang yang kemudian akan melayani kita.
Dan membantu mengarahkan perjalanan bangsa ke depan.
Nah, prinsip kita adalah.
Memilih orang yang tentu terbaik dari yang ada.
Sayang memang kita sering kali tidak punya banyak pilihan ya.
Karena misalnya presiden ya sudah ditentukan.
Para partai-partai politik yang menentukan.
Ada aturan-aturan presidensial threshold, nah, lah ya. Aturan-aturan kan
Aturan-aturan seperti itu kan dalam arti tertentu memang membuat kita tidak punya banyak pilihan.
Pemilihan dalam konteks legislatif misalnya.
Hanya memang sekali lagi potensi pembelahan itu mungkin ketika orang memang melihat semata-mata ini dari kacamata kompetitif.
Ketika menghadapi mau pemilu seperti ini ya dilihat dulu dong.
Kita kan punya hak untuk menyalurkan aspirasi.
Mau milih siapa, milih orang kayak mana, kan ada.
Pasti kita punya hak dulu.
Oh iya, punya hak.
Dan hak itu bisa disalurkan melalui.
Ya kan ada orang-orang idealis itu kadang-kadang kan menganjurkan golput.
Nah, iya kan? Nah.
Golput itu nggak baik.
Ya, golput itu nggak baik.
Samanya orang-orang baik ya.
Orang-orang baik kok golput.
Kemudian terpilih orang-orang yang tidak bertanggung jawab.
Yang nyalon juga orang-orang baik harus ada apa, menyediakan diri.
Kalau orang-orang baik juga nggak mau nyalon.
Tidak baik.
Jadi pemimpin kita tuh.
Tapi ada yang bilang begini.
Kalau pemilu itu caleg-calegnya milihnya gimana?
Semua mengaku menjadi orang baik.
Kan kita sekarang hari ini orang bisa cek rekodnya.
Oh, sejarahnya siapa dia.
Apa yang sudah pernah dilakukan.
Bukan hanya sekedar omongan, janji-janji kosong.
Jadi ada suara tapi ada.
Yang baik kan ada rupa.
Paling nggak di jejak karya.
Iya, track recordnya. Itu bisa.
Jadi ada karya nyata.
Jadi untuk memilih calon seperti apa?
Itu di religi diajarkan seperti apa?
Memang kita kan sebenarnya setiap kita.
Setiap individu itu.
Wa kullukum mas'ulun an ra'iyat.
Setiap pribadi kita.
Aslinya itu ra'in.
Wa kullukum mas'ulun an ra'iyati.
Dan kita nanti akan ditanya.
Dengan apa yang sudah kita lakukan kepada rakyat tadi itu.
Ya tadi itu.
Kalau dalam Islam.
Kan untuk terselenggaranya kebaikan.
Itu bukan tujuan.
Itu kan hanya wasilah untuk terselenggaranya kebaikan.
Kemudian caranya seperti apa?
Nyari orang seperti apa?
Ya tadi itu.
Jejak rekodnya dulu dilihat.
Masalah hukumnya apa?
Itu haram golput.
Ini ada yang bilang.
Jangan melibatkan agama dong dalam politik.
Oh, jualan agama. Jualan.
Kan rame kemarin. Iya.
Bahwa prinsip agama itu kan.
Kalau itu bahasa-bahasa itu akan memberikan jaminan keamanan.
Ini yang kadang-kadang janji seperti itu boleh.
Milih ini.
Tidak di apa.
Mayatnya tidak diurus itu.
Ini yang nggak boleh.
Ini yang nggak boleh.
Tapi kalau janji akan.